Lanud Abdurrahman Saleh menggelar latihan operasi dengan Sandi Garuda Perkasa 2016.
Latihan kali ini dilakukan sedekat mungkin dengan kondisi sebenarnya.
Yaitu penyerangan oleh kelompok separatis.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dari Malang.
Lanud Abdurrahman Saleh menggelar latihan gabungan operasi dengan Sandi Garuda Perkasa 2016.
Skenario latihan ini sedekat mungkin dilakukan dengan kondisi yang sebenarnya.
Yaitu penyerangan oleh sekelompok separatis baik dari udara maupun darat.
Yang dilakukan selama beberapa hari, mulai dari tanggal 26 sampai 28.
Operasi ini jatuhnya pesawat tempur yang dimiliki oleh TNI AU.
Yang ditembak dari darat oleh kelompok separatis.
Separatis kemudian juga menyerang beberapa wilayah yang menjadi wilayah strategis.
Dari Lanut Abdurrahman Saleh di Malang ini.
Seluruh personel dilibatkan, termasuk juga Paskas.
Yang akan melakukan operasi intai dan operasi penyusupan melalui jalur udara nanti malam.
Begitu juga rencananya besok.
Skuadron Super Tucano juga akan melakukan penerbangan perdana setelah 3 bulan lalu mengalami kecelakaan.
Menurut evaluasi dari Mabes TNI AU, Super Tucano boleh beroperasi.
Namun pada tahapan-tahapan tertentu.
Karena selama ini masih dalam proses pemulihan fisik maupun psikologis dari para penerbangnya.
Butuh waktu sekitar 3 bulan untuk melakukan penerbangan maksimal dari Super Tucano.
Dan ini menjadi momen pertama dari penerbangan Super Tucano yang sudah beberapa bulan ini.
Miftah Farid, Malang.